Guna mengembangkan potensi usaha mikro kecil dan menengah, PT Permodalan Nasional Madani atau PNM.
Bekerja sama dengan PT Pegadaian menggelar Bazar UMKM untuk Indonesia.
Bazar ini diikuti oleh lebih dari 100 UMKM binaan yang menampilkan beragam produk.
Mulai dari makanan hingga kerajinan tangan.
Sejalan dengan program pemulihan ekonomi nasional Bazar UMKM untuk Indonesia.
Memfasilitasi pelaku UMKM dari berbagai daerah untuk memamerkan produk buatannya.
Bazar yang diinisiasi oleh Kementerian BUMN ini diharapkan dapat membantu pelaku UMKM.
Untuk mempromosikan produknya dan dikenal oleh masyarakat.
Acara ini merupakan bagian dari rangkaian hari ulang tahun Kementerian BUMN ke-25.
Peserta bazar terdiri dari
122 UMKM binaan dengan kategori kuliner, kria, fashion, dan kecantikan.
Direktur Perencanaan Strategis dan Keuangan PNM Ninis Kesuma Adriani menyebut,
Selain pendanaan, pelaku UMKM binaan juga diberikan pelatihan untuk menunjang keberhasilan usaha mereka.
Kita beri pelatihan agar mereka bisa kapasitas usahanya itu berkembang.
Antara lain ya, kalau seumpama mereka belum mengerti tentang packaging yang bagus.
Kita adakan pelatihan bagaimana mempackage produknya yang bagus.
Tahun ini kita sudah 500 ribuan ya. Dari
Kita kan punya nasabahnya banyak banget ya, yang ibu-ibu itu 14 jutaan.
Jadi sekarang kita sudah mengadakan 12.000 kali pertemuan, kurang lebih 500 ribuan yang sudah kita bina.
Selain promosi melalui bazar,
Kementerian BUMN dan PNM juga gencar mendorong para pelaku usaha untuk merambah akses pasar dan transaksi digital melalui situs Padi UMKM.
Tahun lalu, transaksi melalui situs Padi UMKM sampai di 7,2 miliar rupiah yang dihasilkan dari 2.194 nasabah.
Salah satu peserta bazar, Niluh Librayanti, telah merasakan keuntungan dari diselenggarakannya pembinaan dan bazar ini.
Keuntungan bergabung dengan Mekar, pertama saya dapat pinjaman dana.
Dengan bunga ringan.
Terus dibantu juga pemasaran seperti ikut pameran.
Selaku pelopor di kelompok Mekar, saya jumlah awalnya 15, sampai sekarang sudah menjadi 38 orang.
Terus di satu desa itu kelompok saya sudah hampir sebanyak 40 kelompok dengan jumlah yang berbeda.
Bazar ini diadakan selama 4 hari dari tanggal 6 hingga 9 April 2023 di Gedung Sarinah Jakarta tanpa dipungut biaya masuk.
Selain bazar, pengunjung juga dapat mengikuti kompetisi foto dan kegiatan melukis selama bazar berlangsung.